Sudah hadir bersama kami Direktur Eksekutif Next Policy Fitra Faisal Hastiadi.
Selamat pagi Pak Fitra, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Business.
Kalau kita menantikan nih si krisis global atau resesi, sebenarnya sudah sampai mana sih dia?
Karena kalau kita lihat beberapa indikator memang sudah menunjukkan itu.
Meskipun ada pandangan yang melihat bahwa ini belum sampai krisis ya, karena dari sisi demand masih cukup baik.
Kalau kita lihat dari di US sendiri, angka pengangguran itu termasuk yang paling rendah.
Iya.
Begitu juga kalau kita lihat di Indonesia, dari angka pengangguran, kemiskinan itu juga termasuk yang paling rendah.
Bahkan Trump katanya semi resesi begitu ya, karena tingkat penganggurannya rendah.
Betul, betul. Tapi sebenarnya krisis atau kontraksi bukan berasal dari demand, dari sisi demand.
Lebih ke arah sisi output.
Jadi kalau kita lihat industrial output secara rata-rata di dunia, di ASEAN, di Asia dan juga di Eropa itu mengalami pelambatan yang cukup serius.
Salah satunya yang dialami oleh Jerman.
Jadi anatomi krisis ke depan lebih dipicu oleh krisis dari sisi supply atau krisis dari sisi industri dan output. Begitu.
Baik, Anda mengatakan output.
Indeks apa yang paling dilihat orang untuk mengindikasikan adanya tanda-tanda lampu merah ini?
Bahwa resesi sudah di sini begitu.
Kalau di Jerman setidaknya kita bisa melihat dari industrial index.
Di Indonesia mungkin yang alarming, yang cukup harus waspada adalah kontribusi industri.
Nah, itu kan senantiasa turun terus.
Dan kalau sekali lagi kalau di domestik kita juga melihat dari sisi current account deficit.
Ini juga terus melebar ya.

Nah, yang sekarang ini ramai dibicarakan di media, bahkan pernyataan dari para menteri bahwa resesi ini akan terjadi di luar sana, global.
Bukan di Indonesia, tapi Anda melihatnya benarkah seperti itu, kita hanya sebagai penerima dampak daripada resesi di luar sana, sementara di Indonesia sendiri sebenarnya kita baik-baik saja?
Iya dan tidak.
Memang kalau kita melihat lokus atau struktur krisis yang di tahun 2020 nanti lebih banyak dipicu oleh apa yang
Terjadi di global ya, di Amerika Serikat secara domestik, kemudian trade war.
Tetapi kita juga harus melihat di dalam negeri, salah satunya apa yang tadi saya sampaikan dari sisi current account deficit, dari sisi kontribusi industri yang kita juga sebenarnya cukup alarming.
Sehingga meskipun memang pusat krisisnya ada di global, cuma kalau misalnya kita bisa memperkuat fundamental, seharusnya kita bisa lebih resilience.
Tapi ya dengan kondisi seperti itu tampaknya kita juga akan terkena dampak yang cukup signifikan dari krisis tersebut.
Dan salah satu kemungkinan yang paling buruk adalah adanya reverse, adalah capital reversal.
Itu yang juga diduga oleh World Bank.
Beberapa hal yang mungkin juga bisa kita jadikan indikator adalah dari sisi kinerja korporasi.
Kemarin Moody's sudah mengeluarkan reportnya dari.
Sebenarnya ini ada 13 negara di Asia Pasifik yang sebenarnya tergolong kuat begitu ya.
Dari 13 negara yang tergolong kuat ini, Indonesia dan India termasuk yang paling rentan terkena krisis.
Paling lemah begitu ya kondisinya.
Paling lemah, kenapa?
Kalau kita lihat dari kinerja korporasi, meskipun kalau dilihat di Indonesia sendiri debt to EBITDA rasionya adalah masih baik.
Tetapi yang menjadi kekhawatiran adalah rasio ICR.
Interest coverage ratio ini kan mengukur antara hutang dan juga beban hutang, beban bunganya dengan rasio penerimaan atau EBITDA-nya.
Kita rasio ICR-nya adalah di bawah, kurang lebih di bawah 2.
Artinya apa? Artinya adalah resikonya meningkat, kemampuan untuk meng-generate revenue berkurang.
Itu sebenarnya sinyal yang diberikan oleh Moody.
Apalagi ke depan dengan adanya beberapa.
Perlambatan yang cukup serius di global ini juga akan mengerus rasio pendapatan dari perusahaan.
Yang akan kolaps begitu ya pada akhirnya.
Mas Fitra, nah tanda tandanya sudah banyak sekali mengarah ke sana.
Bisakah kita kemudian mengambil acuan, ini kan kalau harga saham katanya merefleksikan future performance begitu.
Mas ya. Sudah mau 6.000, bahkan kemarin sempat di bawah 6.000 sebentar balik lagi begitu.
Apakah kemudian perekonomian kita juga akan kontraksi sebanyak itu?

Menunjukkan salah satu sebagai leading indicators untuk krisis.
Tapi saya rasa belum sampai ke sana juga.
Kalaupun terjadi kontraksi, saya rasa tidak akan terlalu signifikan.
Tetapi kalau misalnya kita tidak dapat mengupayakan kondisi fundamental itu lebih baik, maka akan lebih buruk.
Jadi berdasarkan hasil simulasi kami, sebenarnya kondisi di global itu shocknya itu tidak akan lebih signifikan dibandingkan dengan.
Shock yang berasal dari domestik.
Sehingga kalau misalnya terjadi.
Shock dari global itu.
Saya rasa kita masih cukup.
Bisa bertahan ketimbang.
Kalau shock itu berasal dari dalam negeri.
Nah, dari dalam negeri apa? Salah satunya adalah.
Dari sisi kontraksi di industri.
Nah, ini yang harus kita benahi.
Nah, Mas Fitra, ini kan tahun
Kira-kira satu dekade yang lalu begitu.
Tahun yang lalu juga terjadi sempat ini.
Ini merupakan suatu tren.
Pengulangan kembali dari peristiwa.
Tahun lalu itu?
Gempa, krisis tidak bisa diduga.
Kita tidak bisa memprediksi krisis sebenarnya.
Tapi memang ada beberapa indikator-indikator.
Untuk memprediksi itu. Meskipun.
Tidak sangat akurat. Nah, salah
Yield curve di Amerika Serikat.
Yang sudah terinversi, ya sudah berbalik.
Ini kalau kita lihat.
Secara runut waktu.
Ini mendahului krisis.
Dan kalau kita dilihat dari siklus.
Seharusnya kita sudah masuk siklus krisis.
Tetapi di tahun 2008.
Ketika terjadi global financial crisis.
Karena salah satunya adalah kita berhasil.
Tahun 1998, Asia.
Dan juga ASEAN lebih.
Terintegrasi satu dengan yang lain dalam.
Hal perdagangan internasional.
Karenanya itulah yang menyebabkan.
Terutama dan juga negara-negara ASEAN.
Itu cukup resilient pada tahun 2020.
Nah, dengan belajar.
Dari pengalaman serupa sepertinya ya kita juga.
Bisa berselancar dengan krisis.
Ke depan ya, kalau misalnya kita bisa menguatkan.
Kerjasama kewilayahan tersebut.
Harusnya kan kalau mengikuti cycle-nya tuh 2018 ya.
Pak Fitra, terjadi krisisnya.
Bukan 2019 dan ini sudah 2019.
dua ribu sembilan belas akhir apakah itu tandanya kita
Sebenarnya sudah quote unquote.
Ya dan tidak ya, karena sekali lagi.
Orang sekarang semakin yakin bahwa tahun 2000.
Krisis. 2020 bahkan. 2020.
dua ribu dua puluh ya sebagai mana yang disampaikan oleh
Dia disebut sebagai Dr. Doom.
Kenapa disebut sebagai Dr. Doom?
Karena dia selalu.
Pesimis dan akurat gitu ya.
Prediksi-prediksinya dan dia sudah bahkan sudah.
Fait accompli bahwa tahun 2020.
Akan krisis dengan tulisannya bahwa.
Dia bilang krisis ke depan.
Akan lebih banyak dimulai dari kontraksi output.
Nah, ya memang tidak ada yang 100%.
Tapi yang jelas kita harus tetap waspada.
Nah, pemerintah kan selama ini.
Sibuk menggaung-gaungkan bahwa kita.
Harus melakukan langkah-langkah untuk.
Mengantisipasi krisis tersebut. Bisakah
Kemudian langkah-langkah atau kebijakan-kebijakan.
Yang diambil oleh pemerintah, katakanlah.
Untuk mempermudah masuknya investasi.
Ke dalam negeri itu sebenarnya bisa.
Mempengaruhi tidak resiliensi kita?
Terhadap krisis dan lagi yang sekarang.
Ramai dibicarakan investor adalah.
Pemilihan menteri ini.
Calon pembantu Pak Jokowi yang nantinya.
Tentu akan berperan besar dalam menghadapi.
Ya, sangat sangat berpengaruh.
Investor sekarang sedang menantikan apa yang akan.
Dilakukan oleh Pak Jokowi dan tim.
Yang jelas mereka sudah happy ketika Pak Jokowi.
Bilang bahwa sekarang hambatan investasi.
Akan dihajar. Nah, itu yang.
Sebenarnya akan dinanti-nanti.
Dan kemudian yang momen kedua.
Yang juga sangat dinanti adalah.
Terkait dengan pemilihan menteri-menteri.
Ya, terutama kalau menteri-menteri di bidang.
Ekonomi saya rasa sudah cukup profesional.
Sudah cukup baik kinerjanya.
Tetapi kementerian sektoral yang.
Selama ini membebani perekonomian.
Seperti misalnya dari sisi perdagangan, industri.
Pertanian dan Ketenagakerjaan.
Nah, ini celakanya.
Pos-pos kementerian ini diisi.
Lebih banyak dari parpol. Dari partai.
Ekspektasi dari para investor adalah.
Oke, kalau dari parpol.
Nah, ini juga nanti.
Next Policy akan juga mengadakan.
Sentiment analysis kita akan.
Sekarang kita sedang melakukan.
Data crawling untuk menguji.
Sentimen publik melihat.
Persepsi mereka terhadap kabinet ke depan.
Seperti apa. Sekarang.
Harapannya seperti apa nanti setelah terpilih.
Juga seperti apa nanti kita akan mungkin.
Akan sajikan juga datanya.
Saya balik lagi nih ke.
Luar negeri dulu nih sebelum lebih.
Dalam bicara mengenai masalah dalam negeri.
Perundingan dagang antara Amerika.
Dengan Tiongkok akan berlangsung Kamis ini.
Harapan investor ini pupus akan tercapai.
Kesepakatan. Menurut Anda
Sendiri dari kacamata Anda.
Tidak akan terjadi kesepakatan.
Sama sekali Amerika dan China.
Harus akhirnya nanti.
Saya lebih melihat.
Dia memang sebagai seorang.
Yang mana memang.
Nah, sebenarnya apa yang dilakukan
Dilakukan Trump adalah untuk.
Dan ke depan adalah akan ada.
Elections dan dia.
Kuncinya harus ganti presiden Amerika begitu.
Iya, mungkin ya. Kalau.
Atau ada bahkan ada wacana impeachment gitu ya.
Tapi memang kuncinya ada di Trump.
Dan kalau kita melihat Trump, dia orang yang sangat
Tidak bisa diduga.
Kadang-kadang dia bilang ya, kadang-kadang dia bilang tidak.
Kemarin ketika ada.
Selebrasi nasional di China, dia kemudian.
Menunda kenaikan tarifnya.
Secara tiba-tiba juga melalui tweetnya.
Sekarang jadi orang lebih nambah daftar perusahaan yang di blacklist.
Ya, jadi sekarang orang atau economist.
Sekarang lebih melihat tweetnya Trump.
Ketimbang apa yang terjadi di pasar.
Karena itu yang akan merubah pasar.
Bahkan ada suatu fund yang dibentuk berdasarkan.
Cuitan Trump itu sendiri ya.
Kalau masalah Eropa ini singkat saja, Mas.
Ya, Eropa sebenarnya sudah dari awal.
Ini juga menjadi concern dari Trump ya.
Eropa, Kanada, China segala macam.
Intinya adalah Trump berusaha untuk.
Dan untuk memproteksi konstituennya.
Yang berasal dari terutama dari selatan ya.
Dan saya rasa ini merupakan hal yang dapat diduga.
Oke, nah sebelum kita tutup mungkin sedikit.
Penutupan nih dari Mas Fitra.
Apakah yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk
Benar-benar menjaga Indonesia dari krisis global ini.
Selain tadi tentunya yang sudah dikatakan oleh pemerintah.
Akan dilakukan begitu?
Saya rasa simpel saja.
Ya, apa yang sudah dikatakan ya dilakukan.
Karena memang yang dilihat oleh investor adalah.
Ketika itu konsisten, maka itu akan mengenerate investment.
Karena ini adalah low hanging fruits yang bisa didapatkan.
Pemerintah jangka pendek.
Kalau untuk membangun industri, membangun infrastruktur.
Investasi ke SDM itu butuh waktu.
Tapi kalau untuk kemudian merealisasikan komitmennya.
Itu adalah hal yang bisa dicapai di jangka pendek.
Oke, baik. Terima kasih Mas Fitra atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Itulah tadi bincang-bincang saya dengan Fithra Faisal Hastiadi.
Direktur Eksekutif dari Next Policy.
Semoga berguna bagi Anda.